Kenapa kamu nggak bilang?
Kalau kamu punya bukti kebohongan dia.
Aku udah kasih tahu ke kamu ya.
Tapi kamu gak percaya sama aku.
Dan malah kamu cari bukti sendiri.
Tapi kamu gak nemu kan jawabannya apa?
Dan kenapa kamu sekarang nyalahin aku, Raja?
Tapi seenggaknya kamu bisa menghentikan pernikahan ini, Mona.
Dan kita nggak perlu ada di gedung ini.
Untuk mengucapkan ijab kabul.
Karena aku tahu kamu nggak mau nikah sama Diego.
Jangan, biar Raja aja duluan.
Kita tunggu ya.
Mona, kamu lihat sendiri.
Dia dari tadi baca.
mendingan aku duluan aja
Kata Mas Diego itu benar.
Lebih baik Mas tenangin diri dulu.
Nanti baru Mas ijab kabul ya.
Harus batalin pernikahan.
Pak, Pak, Pak, Pak, kita ke Bunga Wisma ya.
Cepetan sekarang, Pak, saya charter.
Bisa telat gue nih.
Aduh.
Ya ampun, gimana nih?
Aku harus batalin ijab kabul.

Mau nikah dengan dia.

Nggak boleh nikah sama Diego.
Aduh, kok kayak gini kapan nyampe-nyampenya gue?
Iya nih.
Macet banget. Mas, mas, mas, mas, saya berhenti di sini aja, Mas.
Saya nikahkan dan kawinkan.
Diego bin Irsad dengan
Mona Halim binti Halim dengan.
Mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Dengan ini saya terima nikahnya Mona binti Halim.
Stop, jangan dong.
Aku gak mau nikah sama kamu.
Dengan mas kawin seperangkat.
Ke mana sih?
Berikan aja sama Clara. Batal.
Raja, asal lo tahu.
raja asal lo tau
Kalau sebenarnya Clara tuh gak lumpuh.
Ini bukti video yang direkam sama Mona.
Kalau sebenarnya Clara itu nggak lumpuh.
Kamu bohongin kita semua.
Tuh, kamu lihat tuh.
Dia menghalalkan segala cara untuk mendapatkan.
Semua keinginannya.
Ngebongkar semuanya ya, Mona.
Jangan salahkan Mona.
Salahkan diri kamu yang tukang bohong.
Ini semua gara-gara lo.
Waduh, kamu jahat banget sih. Udah, jangan. Stop!
Hentikan semua ini.
Stop dulu acaranya.
Apa-apaan ini?
Kalau kamu punya bukti kebohongan dia.
Aku udah kasih tau ke kamu ya.
Tapi kamu gak percaya sama aku.
Dan malah kamu cari bukti sendiri.
Tapi kamu gak nemu kan jawabannya apa?
Dan kenapa kamu sekarang nyalahin aku, Raja?
Tapi seenggaknya kamu bisa menghentikan pernikahan ini, Mona.
Kenapa kamu nggak bilang kalau kamu punya
dan kita nggak perlu ada di gedung ini untuk mencapai diap kabur karena aku tahu kamu nggak
mau nikah sama dia itu lu habis barang itu kalau ngomong tapi caranya salah dia caranya
Kabur. Karena aku tahu kamu nggak mau nikah sama Diego. Wes, lo nggak bisa sembarangan gitu kalau ngomong, ya? Tapi caranya salah, Diego. Enggak bisa. Caranya salah. Gue tetap harus nikah sama Mona, lo harus nikah sama Clara. Enggak. Bukan seperti itu caranya. Kalau Mona
Nikah sama lo, itu artinya dia menghancurkan hidupnya sendiri. Mona, kenapa kamu tutupin kebohongan Clara?
Raja, kamu harus dengerin dulu penjelasan aku, Raja.
Mona itu sengaja dia minta tolong sama Dewa supaya pernikahan kita ini batal.
Terus kenapa kamu bohongin aku? Aku sama sekali nggak ada niatan buat bohongin kamu, Raja, beneran. Aku tuh
Dari kemarin-kemarin pengen bilang sama kamu kalau saya aku tuh sebenarnya udah bisa jalan. Tapi Mona.
Mona bilang sama aku dan dia cegah aku supaya aku jangan kasih tahu ke kamu dulu, supaya aku
Ini di mata kamu tuh jelek. Kamu percaya?
Tahu.
Mona gak pernah nyuruh aku untuk kasih tau video itu.
Dan aku bisa lihat ancaman WhatsApp kamu dan video itu.
Gak ada maaf lagi untuk kamu.
Dan gak ada pernikahan antara kamu sama aku.
Udah, mendingan kita nggak usah dengerin mereka.
Lagian juga kita bakal tetap lanjutin pernikahan ini.
Kalau gue batal nikah sama Clara.
Lo juga batal nikah sama Mona.
Karena itu taruhan kita.
Ini maksudnya apa sih?
Aku sama Raja tuh sebenarnya kita ada.
Ya, kita ada komitmen.
Jadi kalau misalnya kamu mau nikah sama aku,
Itu artinya Raja harus nikah sama Clara.
Jadi kalian gunain aku sebagai taruhan?
Kalian pikir aku ini barang, ha?
Pokoknya aku gak akan nikah dengan siapa pun di antara kalian.
Lu tuh tega banget ya.
Berarti sekarang Mona bukan milik siapa-siapa.
Lo lihat aja deh.
gue akan merebut hati mona lagi

gue akan merebut hati mona lagi

Sebentar, sebentar.
Aku tahu kamu tuh marah sama Raja dan Diego.
Tapi itu salah kamu juga.
Kenapa kamu menutupi kebohongan Clara dari Raja?
itu gak ada yang bisa diatasi
Aja.